Jadi untuk kesehatan bumi kita, untuk pelestarian lingkungan.
Kenapa kok jenis penyu hijau? Karena hanya penyu hijau yang enak dimakan.
Di Masjid Indonesia, karena setelah itu bakal ada halal bihalal juga sama orang-orang Indonesia di sana.
Oleh Pak Muldoko, dan saya tahu bagaimana karakter dan bagaimana leadership.
Kalau dibandingkan laki itu emang perempuan lebih banyak main akurasi, konsistensi.